Rumah permanen berukuran 6 x 14 meter yang ada di Desa Karanglolor, Kecamatan Sukorejo, Ponorogo, Jawa Timur.
Rabu pagi dibongkar hingga atap bangunan juga dihancurkan.
Aksi pembongkaran rumah ini dilakukan oleh Sunarti, pemiliknya sendiri.
Sebelumnya Sunarti menikah dengan Rohani sejak tahun 2011 dan dikaruniai seorang anak yang sudah berusia 9 tahun.
2 tahun lalu, Sunarti bekerja menjadi pekerja migran di Taiwan.
Hasil bekerja diwujudkan untuk membangun rumah di sebelah rumah orang tua Rohani sejak awal 2021 lalu.
Namun sang suami yang tinggal di Ponorogo justru menggugat cerai sang istri yang saat ini masih menjadi buruh migran.
Karena yang bangun putranya jenengan atau Iya, ya putra saya yang bangun. Nah,
Belum pakai, 2 tahun kan pergi di luar negeri.
Belum pakai, uangnya kan dikirim kembali terus untuk bangun ini.
Belum tidur sudah.
Menyikapi pembongkaran rumah ini, pihak desa dan Polsek Sukorejo sebenarnya sudah berusaha melakukan mediasi hingga 5 kali.
Namun kedua belah pihak tetap menyepakati rumah dibongkar.
Saling tidak cocok aja, saling cemburu.
selalu saling tidak cocok saja
Terus?
Dari desa sudah melakukan mediasi atau sejauh mana, Pak?
Dari pemerintah desa sudah melakukan mediasi sebanyak 5 kali.
Hingga Rabu siang, proses pembongkaran masih berlangsung dengan menyewa sejumlah kuli.
Rencananya semua barang akan dibawa ke rumah orang tua Sunarti yang ada di Desa Plosojedang.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.